Tenaga dalamnya benar-benar tidak ada batasnya.
Aku tidak akan kuat menahan.
Anggini, kamu berikan kepada yang belum dapat.

Aku tidak akan membiarkan hal ini. Aku akan.
Buat perhitungan dengannya.
iya dicari cari gak ada tuh
aku baru saja membantu orang yang sakit
Saja membantu orang yang sedang sakit.
Sakit ini teh Raden kepala.
Aku
Akhirnya.
Aku bisa menguasai kujang kembar ini.
Dewa Batara.
Dia berhasil mengendalikan kujang itu.
Ini sangat berbahaya.
Kembalikan kujang itu ke sana.
Kembalikan kujang itu.
Kujang itu bukanlah milik.
Dengarkan baik-baik, Siliwangi.
Aku adalah Rangga Buana.
Aku ada hak atas kujang kembar itu.
Karena aku adalah keturunan.
Keturunan yang mati.
Kenapa aku tidak pernah mendengar namamu?
Tidak ada gunanya kamu menanyakan aku.
Karena sebentar lagi.
Energi kujang kembar ini benar-benar luar biasa.
Aku bisa merasakan tenaga yang begitu berlimpah.
tenaga dalamnya benar benar keguguran
Tenaga dalamnya benar-benar.
Tidak ada batasnya.
Aku tidak akan kuat menahan.
Ilmu itu kamu gunakan untuk melawanku, Siliwangi.
Aku harus membelah ragaku.
Aku akan menangkapmu.
Belah saja ragamu sebanyak mungkin, Siliwangi.
Dan aku akan menghisapnya satu persatu.
Dia menguasai jurus Meraga Sukma hingga tingkat tertinggi.
Siapa orang ini sebenarnya?
Kamu tidak akan bisa mengalahkan aku lagi, Siliwangi.
Karena kedua sukmamu sudah aku hisap.
Tenaga aku semakin berlipat-lipat.
Dan kekuatanku semakin kuat, Siliwangi.
Aku tidak akan menyerahkan tahta kepada orang yang rakus kehidupan dunia.
Kau salah, Rangga Buana.
Kau menyerap kedua sukma.
Agar aku bisa mengambil kembali.
Kujang kembar yang berada di dalam tubuh.
Kau tidak berhak.